Memasuki masa libur, ada banyak referensi tempat wisata, salah satunya wisata sains dan teknologi yang tak hanya menawarkan hiburan tetapi juga edukasi.
Liputan produser lapangan CNN Indonesia Rizka Rizlia di lokasi wisata sains di Soreang dan Padalarang, Jawa Barat ini sekaligus mengakhiri CNN Indonesia Today.
Dan saya Rian Hasri undur diri. Terima kasih sudah menyaksikan. Selamat beraktivitas dan sampai jumpa. Sampai jumpa.
Siapa yang masih ingat sundial? Sundial atau jam matahari adalah perangkat penunjuk waktu kuno yang mengandalkan bayangan matahari.
Keberadaannya kini sudah jarang, tetapi masih dapat ditemukan di Pusat Peragaan Ilmu Pengetahuan Teknologi dan Sundial.
Gedungnya berfungsi sebagai dua buah jam matahari, yakni vertikal dan horizontal.
Bahkan sundial ini memegang rekor jam matahari horizontal terbesar dan terpadu pertama di Indonesia pada 2012.
Dua buah sandal itu menggunakan memanfaatkan gnomon yang sama, makanya disebut terpadu.
Berfungsi dari jam 8 sampai jam 4 sore kalau yang di sini.
Dia bisa memberikan informasi ke kita tentang sekarang ini jam berapa.
Kemudian kalau yang sundial horizontal yang besarnya itu bisa memberi informasi juga sekarang bulan apa.
Jadi kita bisa melihat kalau misalkan jam kita mati nih, kita bisa ngecek di sundial tentu saja dengan syarat mataharinya bersinar terang ya.
Selain itu, ada 180 alat peraga dengan konsep ilmu fisika, matematika, dan kimia.
Seperti balapan bola menurun, baterai tangan untuk mengecek kadar ion dalam tubuh, pembuatan pola pada putaran pasir, dan kursi paku.
Ini merupakan giroskop manusia yang digunakan sebagai alat tes untuk menjadi seorang astronot atau pilot.
Mari kita coba seperti apa cara kerjanya.
Saat menaiki giroskop manusia, pengunjung wajib mengikuti aturan yang berlaku.
Seperti tidak mengenakan kacamata, berat badan kurang dari 70 kg, dan tidak memiliki
Penyakit asma atau jantung.
Setelah itu, duduk di kursi giroskop dengan posisi bersandar, kaki rapat, serta memakai sabuk pengaman.
Giroskop diputar oleh petugas dengan cara vertikal dan horizontal.
Simulasi ini berlangsung 1 hingga 2 menit.
Ada pula baskom air mancur yang menjadi favorit pengunjung.
Tidak menggunakan apa pun, hanya menggunakan gaya gesek yang dihasilkan dari telapak tangan kita ke pinggiran baskom ini.
Airnya bisa keluar loncat-loncat.
Semua alat peraga bersifat interaktif.
Tempat ini pun menjadi referensi berlibur dengan tema wisata sains bagi masyarakat, terutama anak-anak.
Yang lebih seru dan adrenalinnya lebih tinggi kali ya.
Selain Puspa Iptek dan Sundial, wisata sains lain adalah Science Center Soreang milik pemerintah Kabupaten Bandung.
Baru diresmikan Februari lalu,
Science Center Soreang menjadi satu-satunya tempat wisata buatan pertama berbasis digital di Kabupaten Bandung.
Kita juga ingin membesarkan dunia pendidikan non formal melalui sebuah tempat.
Yang menyajikan pembelajaran dan hiburan berupa science center.
Walaupun ini juga sepenuhnya mungkin masih banyak hal.
Keilmuannya yang harus kita penuhi.
Makanya setiap tahun kita selalu mengadakan beautifikasi Science Center.
Ada tiga lantai dengan tema berbeda.
Di lantai 1 ditampilkan sejarah singkat Kabupaten Bandung.
Di lantai 2 ditampilkan alat peraga seperti gunung meletus yang laharnya dibuat dari campuran soda, cuka, dan sabun.
Serta gelombang suara dan tornado api.
Di lantai 3 ditampilkan tata surya lengkap dengan baju astronot.
Ada pula bioskop 4 dimensi yang memberi sensasi.
Seperti naik roller coaster sungguhan.
Dan ada game floor yang juga menjadi favorit.
Terdapat seperti kolam ikan di lantai ini karena ada pancaran dari atas sana.
Juga ada sensor yang mendeteksi getaran.
Jadi apabila saya melangkahkan kaki di lantai ini, ikan-ikan yang ada di dalam sini akan pergi.
Karena dia mendeteksi sensor gerakan saya.
Meski belum diisi banyak alat peraga, pengunjung mengapresiasi adanya Science Center Soreang ini.
Bagus, bagus banget, terus sangat mendidik gitu, terus menambah luasan juga.
Wisata sains dan teknologi dapat menjadi pilihan pada masa libur seperti ini.
Selain dapat menghibur, anak-anak mendapat ilmu dan informasi baru.
Rizka Rizlia, Bandung.